Terbengkalai selama kurang lebih 7 tahun, PJ Bupati kembali aktifkan pasar rakyat di Kelurahan Riko, Kecamatan Penajam Paser, Kabupaten Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.
Lama terbengkalai, pasar rakyat yang dibangun oleh Pemkab Penajam Paser Utara di Kelurahan Riko, Kecamatan Penajam, Kabupaten Penajam Paser Utara kembali diaktifkan.
PJ Bupati Penajam Paser Utara Makmur Marbun menegaskan kembalinya fungsi pasar rakyat Riko ini respon atas keluhan masyarakat mengenai tidak adanya pasar yang memadai di wilayah ini.
Sementara pedagang pasar justru memilih emper dagangan di pinggir jalan.
Sehingga akhirnya Pemkab Penajam Paser Utara mengembalikan fungsi Pasar Riko dengan merenovasi selama 10 hari kerja melalui swadaya masyarakat tanpa menggunakan APBD.
Saat ini 50 los pasar yang tersedia sudah penuh ditempati pedagang.
Dan masih tersisa 28 pedagang yang belum bisa tertampung.
Namun secara bertahap, Pemkab PPU akan melakukan perbaikan dan membuat los semi permanen guna menampung pedagang yang belum mendapatkan los.
Waktu safari on the road ke sini saya di Riko, dari ada masyarakat menyampaikan kepada saya bahwa ada pasar yang sudah lama itu mangkrak.
Dan sementara mereka berjualan di pinggir jalan.
Bayangkan aja di pinggir jalan dengan hujan dengan seperti itu.
Nah, setelah itu saya ke sini jam 5 pagi.
Memang ini menjadi sudah hutan kota lah.
Semua kan udah habis tuh.
Nah, pada saat itu saya berpikir, ini tentunya ini kan dibangunkan uang rakyat kan.
Tentunya uang rakyat tentunya itu baik uang rakyat, berarti kan harus bertanggung jawab dong.
Nah, sebenarnya kalau dalam pemeriksaan sebenarnya tidak hanya administratif.
Tapi sejauh mana output ataupun kegunaan dari yang kita bangun tersebut. Nah, setelah.
Pemkab PPU saat ini masih menggratiskan biaya iuran atau tarif.
Jika nantinya sudah dibentuk UPTD, maka iuran akan dikelola UPTD.
Saat ini fasilitas penunjang pasar rakyat Riko cukup lengkap.
Mulai dari air bersih, listrik, dan toilet.
Keberadaan Pasar Rakyat Keluaran Diko diharapkan bisa memberi rasa nyaman.
Baik bagi pedagang maupun masyarakat.
Iskandar Amir Dahlan, Kompas TV Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.